Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Connected. Komisi 1 DPR menggelar rapat dengar pendapat dengan perwakilan Facebook Indonesia dan Asia Pasifik pada Selasa siang.
Komisi 1 meminta klarifikasi kepada Facebook atas dugaan kebocoran data pribadi 1 juta pengguna Facebook di Indonesia. Facebook, Pak, adalah
Kepala Kebijakan Publik Facebook Indonesia dan Vice President Facebook Asia Pasifik hadir dalam rapat dengar pendapat dengan Komisi 1 DPR RI.
Keduanya menjelaskan soal pencurian data 1 juta pengguna Facebook di Indonesia oleh Cambridge Analytica.
Mereka menegaskan Facebook tidak pernah menjual data pribadi penggunanya kepada Cambridge Analytica, konsultan politik asal Inggris.
Facebook menegaskan tidak ada perjanjian kerjasama antara pihaknya dan Cambridge Analytica.
Yang ada adalah perjanjian antara Facebook dan Dr. Kogan, peneliti Cambridge University.
Perwakilan Facebook pun menjelaskan langkah yang telah diambil untuk menyelesaikan persoalan kebocoran data.
Facebook tengah mencari tahu bagaimana Cambridge Analytica memperoleh data pengguna aplikasi mereka. Melindungi data itu. Anda
Facebook juga menggelar investigasi terhadap pihak ketiga untuk mengantisipasi penyalahgunaan data penggunanya. Jangan kemudian Dokter Kogan seenaknya ke mana-mana. Sementara.
Facebook telah melakukan perubahan besar pada sistem aplikasi mereka sejak 2014, sehingga pihak ketiga tidak bisa mengakses data pribadi pengguna Facebook.
Kami akan mencari tahu apa sebenarnya yang dilakukan oleh Cambridge Analytica.
Data pengguna, kami akan memblokir mereka dari
Sementara, Komisi 1 DPR RI menekankan kekhawatirannya terhadap kebocoran data pengguna di Indonesia.
Yang bisa saja disalahgunakan untuk kepentingan politik pada pemilihan kepala daerah serentak 2018 dan pemilu 2019.
Komisi 1 mengisyaratkan akan merekomendasikan penghentian sementara penggunaan Facebook di Indonesia.
Jika perusahaan aplikasi tersebut gagal mengantisipasi dan bertanggung jawab atas kebocoran data penggunanya.
Apa hubungan Cambridge Analytica dengan mungkin lembaga-lembaga political consultant yang ada di Indonesia ataupun apa.
Sehingga penetrasi daripada kebocoran itu sampai sejauh mana damage yang terjadi di Indonesia.
Ini perlu sekali mendapatkan penekanan nanti di dalam sesi tanya jawab.
Dan kita juga berharap sebetulnya apakah Facebook mau ya mengganti business model.
Karena model bisnis yang ada sekarang ini modelnya kan kita diminta persetujuan.
Persetujuan untuk men-share informasi dan lain sebagainya.
Yang mungkin orang tidak menyadari bahwa ada banyak sekali hal-hal yang harusnya dia baca dengan baik.
Tapi kita sudah langsung mengiyakan gitu.
Jadi defaultnya adalah orang disuruh memilih.
Nah, kita akan meminta kepada Facebook bahwa defaultnya itu.
Harusnya proteksi dulu.
Facebook tiba-tiba menjadi perhatian dunia pasca terungkapnya kebocoran data 87 juta penggunanya.
Indonesia menjadi negara ketiga terbanyak yang datanya disalahgunakan.
Yakni sebesar 1.096.666 pengguna atau 1,26% dari total jumlah orang yang terkena dampak secara global.
Kita bahas kebocoran data pengguna Facebook di Indonesia bersama anggota Komisi 1 DPR RI, Nico Siahaan.
Bang Niko, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Fani.
Jadi Komisi 1 hari ini cukup puas dengan pertemuan bersama Facebook terkait dengan investigasi dan juga hasil dari rapat dengar pendapat hari ini, Bang Niko?
Secara waktu kita puas, kehadiran mereka kita puas.
Tapi sebenarnya karena yang hadir memang bukan penentu keputusan, pembuat keputusan.
Akhirnya memang kita harus puas dengan masukan masukan yang dari kita, yang kita harapkan ada perubahan dari Facebook.
Itu at least bisa diserap terlebih dahulu dan akan mereka bahas.
Oke, nah terkait dengan dugaan data bocor yang disalahgunakan untuk kepentingan politik atau di tahun politik ini.
Apakah dari rapat dengar pendapat dari hasil investigasi hari ini,
Ada temuan bahwa data-data tersebut digunakan untuk kepentingan politik.
Misalnya untuk perusahaan.
Atau mungkin lembaga konsultan politik yang ada di Indonesia, Bang Niko?
Kalau buat di Indonesia kita tidak bisa diarah, kita tidak bisa mengarah ke sana.
Kenapa? Karena memang data ini bocor dari Dr. Kogan kepada Cambridge Analytica.
Yang menjadi konsultan dari beberapa pemilihan kepala negara di berbagai negara termasuk Amerika.
Apakah Indonesia ada menurut data yang ada?
Cambridge Analytica tidak datang ke Indonesia.
Tapi apakah ada yang menggunakan data itu kita juga kurang tahu.
Tetapi Facebook tidak menjelaskan itu.
Jadi hubungannya dengan politik sekarang ini yang digunakan oleh pilkada atau pileg atau pilpres nanti.
Sepertinya belum sampai ke sana.
Oke, Bang Niko, langkah selanjutnya pemerintah terhadap Facebook akan seperti apa?
Sebenarnya kan dari pertemuan tadi yang kita tangkap adalah bahwa ternyata memang.
Hubungan antara Facebook dengan pihak ketiga itu menurut kami masih terlalu loose, masih terlalu longgar.
Tidak ada sanksi sanksi yang kuat diberikan untuk mereka mereka yang menggunakan Facebook sebagai platform.
Dan akhirnya sharing informasi kepada pihak ketiga, apakah itu aplikasi atau game.
Sehingga Facebook itu hanya memberikan sanksi.
Pokoknya kalau Anda melanggar ini, if you breach this contract.
Kalian akan kami terminate aplikasinya dan kemudian kalian kami minta untuk men-terminate data-data yang kalian punya.
Data pribadi konsumen.
Hanya itu saja.
Dan itu sudah dilakukan tahun 2015.
Jadi itu ketahuan.
Dokter Kruger sudah diminta untuk mendelete itu.
Cambridge sudah diminta untuk men-delete itu.
Mereka nggak benar-benar mendelete itu gitu.
Tahun 2014 sampai sekarang.
Facebook melarang setiap pihak ketiga untuk bisa mengakses teman daripada orang yang menggunakan aplikasi tersebut.
Kalau dulu misalnya saya menggunakan aplikasi, teman-teman saya boleh terakses tuh oleh aplikasi tersebut.
Kalau sekarang sudah tidak.
Tapi tetap saja semuanya ini harusnya diberikan sanksi yang cukup kuat.
Karena kita bicara data secara masif.
Bukan data cuma satu orang per orang.
Tapi data secara masif.
Bahwa data tersebut kalau bocor atau dengan sengaja dipindah tangankan.
Maka sanksi yang cukup berat itu, Bang Niko.
Sanksi yang cukup berat itu akhirnya mengarah kepada penutupan Facebook di Indonesia tidak?
Memang kita tidak mengarah ke penutupan Facebook ke Indonesia, bukan.
Arahnya. Arahnya adalah kita meminta Facebook untuk memperbaiki dan berhenti meminta maaf.
Karena social media ini udah menjadi sebuah suatu hal yang harus di dalam perkembangan dunia sekarang.
Artinya sosial media sudah harus ada.
Tapi yang kita perlukan adalah satu, Facebook untuk memperbaiki sistemnya.
Supaya bisa melindungi data.
Dan kita juga harus segera membuat aturannya.
Indonesia itu belum punya aturan yang cukup kuat, undang-undang yang cukup kuat untuk melindungi data pribadi itu.
Nah, itu menyambung ke pertanyaan saya.
Ketika Facebook harus membuat aturan untuk melindungi data para penggunanya.
Di mana posisi Indonesia sekarang?
Apakah dengan tren big data kemudian yang kita dihadapkan kepada tren big data sekarang.
Di mana semua orang mungkin sadar tidak sadar bisa men-share segala sesuatu yang bersifat personal.
Bersifat pribadi di media sosial, semua orang juga bisa lihat.
Apakah gini, sebagaimana atau sebegitu mendesakkah
Untuk Indonesia untuk membuat regulasi terkait dengan perlindungan data pribadi.
Bagi para pengguna media sosial misalnya?
Oh jelas sudah, ini sudah mengarahnya ke sana memang.
Kami juga sudah berbicara dengan Pak Rudiantara, Pak Menteri.
Untuk berbicara mengenai persiapan naskah akademik untuk masuki kepada rancangan undang-undang perlindungan data pribadi.
Karena apa? Karena kita sudah berhadapan dengan e-commerce.
Dengan pembayaran elektronik.
Kemudian dengan sosial media dan lain sebagainya.
Di hadapan kita digital industry dan digital culture kita udah siap.
Sementara kita belum punya perlindungan terhadap aturan mengenai perlindungan data pribadi.
Jangan sampai kita ketinggalan lagi seperti urusan Gojek, urusan Uber.
Oh, aplikasinya udah ngacir ke mana, kita masih sibuk bingung mengatur aturan atau undang-undangnya.
Artinya dari sekarang harus kita persiapkan.
Nomor satu, perlindungan data pribadi dulu.
Sebelum kita masuk ke aturan-aturan lain yang semuanya ada hubungannya dengan perkembangan dunia digital.
Oke, itu yang kita akan nantikan immediately ya.
Untuk data apa regulasi perlindungan data pribadi untuk para pengguna media sosial ya di Indonesia ya.
Baik, terima kasih Bang Niko sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Sayang sekali waktu kita terbatas.
Sekali lagi selamat malam, terima kasih.
Kita dengar apa komentar netizen atas rapat dengar pendapat antara DPR dengan pihak Facebook pada hari ini. Yang pertama dari akun Arief Suditomo.
Bocornya data pribadi pengguna akun sosial media sudah saatnya kita jadikan momentum untuk meningkatkan kewaspadaan dan kehati-hatian kita bersosmed.
Jangan sembarangan beri data pribadi kita.
Jadi ini masuk dalam bijak bersosmed salah satunya ya.
Karena ada 1 juta data pengguna at Facebook di Indonesia.
Sudah seharusnya DPR RI juga memanggil Mark Zuckerberg untuk hadir di depan anggota Parlemen Indonesia.
Waktu jualan Mark datang ke Indonesia didampingi presiden loh. Mengapa ada hal seperti ini?
Tidak mau bertanggung jawab atau tidak mau mempertanggungjawabkannya.
Mungkin kita bisa tunggu Mark Zuckerberg.
Saya lihat penjelasan Facebook Indonesia di rapat dengar pendapat dengan Komisi 1 DPR jauh ya.
Dari cukup untuk menerangkan apa yang sebenarnya terjadi antara Facebook dengan Alexander Kogan.
Serta Kogan dengan Cambridge Analytica.
Itulah dunia maya yang melampaui kecepatan regulasi.
Dan kita buka yang terakhir dari @edi_ramada.
Kalau bisa sih Facebook diperbaiki lagi ya, jangan main blokir-blokir aja deh.